Halo, selamat malam. Operasi tangkap tangan KPK.
Memburu tersangka kasus suap pergantian.
Antar waktu anggota DPR.
Politisi PDI Perjuangan Harun Masiku.
Berakhir anti klimaks di kampus polisi PT IKA.
Itu kata beberapa laporan dari media.
Selain Harun yang sukses kabur ke Singapura.
Penyelidikan kasus ini pun.
Kian abu-abu imbas belum keluarnya izin.
Dari Dewan Pengawas KPK.
Untuk menggeledah kantor DPP PDI Perjuangan.
Lantas apakah ini menjadi bukti nyata?
Pelemahan lembaga anti rasuah.
Pasca keluarnya revisi Undang-Undang KPK.
Kami bersama saya Budi Adiputro.
Kami akan hadirkan informasi dan pembahasan mendalam.
Mengenai perkembangan politik demokrasi Indonesia.
Dalam layar demokrasi.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto.
Mengaku akan taat hukum.
Dan mengikuti segala proses.
Dan aturan yang berlaku.
Pernyataan ini disampaikan menanggapi kasus dugaan suap.
Yang menjerat Komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Nama Hasto diisukan terlibat.
Dalam kasus dugaan suap.
Terhadap Wahyu Setiawan.
Tudingan kepada Hasto muncul.
Setelah politikus PD Perjuangan Harun Masiku.
Turut dijadikan tersangka oleh KPK.
Namun Hasto membantah terlibat.
Dalam kasus tersebut.
Hasto juga membantah ada negosiasi.
Untuk melobi komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Untuk meloloskan caleg PD Perjuangan Harun Masiku.
Terkait pergantian antar waktu.
Hasto mengatakan aturan KPU.
Dalam pergantian antar waktu tak bisa diubah.
Perjuangan inilah haluan negara yang ketika KPK.
Mengundang kami pun saya akan datang.
Itu merupakan bagian dari tanggung jawab warga negara.
Setiap kami mengadakan kegiatan-kegiatan besar seperti ini,
Sebagaimana dulu Kongres keempat.
Kongres kelima, Rakernas pertama.
Yang itu bukan sebuah kebetulan.
Lahir batin kami telah menyiapkan diri karena.
Tanggung jawab sebagai warga negara itu harus.
Menjunjung hukum tanpa kecuali.
Sementara itu, Ketua DPP PDI Perjuangan Djarot Saiful Hidayat menyatakan prosedur pergantian antar waktu anggota DPR di partainya.
Berdasarkan pertimbangan subjektivitas, partai politik punya kewenangan untuk melakukan PAW sesuai keputusan Mahkamah Agung.
Satu caleg yang wafat.
Kalau itu tidak bisa disampaikan kepada publik.
Ada pertimbangan-pertimbangan subjektivitas kenapa partai memberikan suaranya kepada ya Harun misalnya.
Sama seperti periode yang lalu.
Ada 4 kasus.
Ada 4 kasus yang ditangani oleh Pak Baskara juga waktu itu.
Contoh Eva Sundari.
Contoh lagi Abidin Fikri. Abidin Fikri.
Contoh lagi Endro Yahman. Endro Yahman.
Ketua KPU Arief Budiman membenarkan penyidik KPK tengah melakukan penggeledahan di ruang kerja Wahyu Setiawan.
Arief pun memastikan KPU akan bertindak kooperatif.
Sejumlah penyidik KPK terlihat keluar masuk ruangan di gedung Mes Bank Indonesia yang dijadikan kantor sementara komisioner KPU.
Para penyidik KPK dikawal sejumlah polisi bersenjata laras panjang saat melakukan penggeledahan.
Arief Budiman mengatakan ruangan yang digeledah merupakan ruang kerja Wahyu Setiawan.
Yang sebelumnya sudah disegel oleh KPK.
Arief menegaskan KPU akan bertindak kooperatif.
Dan membantu KPK untuk mengungkap kasus dugaan suap yang menyeret Wahyu.
Menerima pemberitahuan bahwa akan dilakukan penggeledahan.
Terus Pak Sekjen juga sudah mempersilahkan.
Sudah memberitahu dan juga sudah menugaskan beberapa orang untuk di situ membantu.
Mempermudah proses pemeriksaan dokumen, pengecekan.
Kemudian saya bersama para anggota KPU tadi juga sudah menemui di tempat ruangan kerja Pak Wahyu.
Kami juga sudah sampaikan prinsipnya KPU terbuka, kooperatif, ya, siap bekerjasama bila mana diperlukan klarifikasi, informasi, tambahan dokumen.
Oke, di awal tahun KPK membuat gebrakan.
Dengan melakukan operasi tangkap tangan terhadap Komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Tidak hanya Wahyu yang jadi pusaran cerita.
Namun kabarnya ada drama di balik OTT KPK di awal tahun ini.
Kita akan berbincang mengenai hal ini bersama Mas Arief Zulkifli, Kepala Pemberitaan Korporat Tempo.
Terima kasih Mas Arief sudah datang.
Kemudian ada peneliti ICW, ada Bang Tama Langkun.
Bang Tama, thank you sudah datang.
Ini kita bicara mengenai drama OTT KPK yang kemarin kita sudah bicara mengagetkan tentunya.
Tadi Mas Arief, Anda juga ragu banget bahwa KPK bisa melakukan tindakan seperti ini.
Ternyata di awal tahun ada gebrakan.
Tapi pusarannya tidak hanya itu.
Tapi ada drama drama di balik itu yang menarik.
Majalah Tempo membuat cover story dan membuat laporan cukup mendalam terkait ini.
Boleh kita tampilkan nggak cover story-nya majalah Tempo?
Nah, ini dia operasi gagal kalau bahasanya majalah Tempo.
Ini tidak hanya Wahyu Setiawan yang berhasil dicokok.
Tapi Tempo menyoroti ada operasi gagal.
Apa yang diendus atau diketahui Tempo dalam laporannya, Mas Ari?
Ya sebetulnya seperti yang sudah banyak dibahas di media lain juga.
Selain Tempo adalah upaya dari penyelidik KPK untuk maju lebih jauh lagi, selangkah lagi.
Yaitu dengan memeriksa ruang dan.
Melakukan penyegelan terhadap ruang dari Sekjen PDIP Pak Hasto.
Itu yang mengagetkan kita pada hari Rabu ya waktu itu ya.
Itu Rabu, itu yang mengagetkan kita.
Dan apa yang terjadi? Yang terjadi adalah gagal. Gitu.
Saya mau meng-emphasize satu hal yang jadi pertanyaan banyak orang.
Kok KPK yang dianggap lemah, tumpul, dikuasai oleh presiden.
Pemerintah kok tiba-tiba melakukan gebrakan.
Pada pekan-pekan pertama.
Begitu. Nah, ini yang mesti diklirkan.
Ini semua prosesnya sudah lama, sudah panjang.
Jadi segala tapping dan sebagainya itu sudah dilakukan sebelum undang-undang yang baru berlaku.
Jadi ini sebenarnya adalah lanjutan.
Jadi ketika mereka melakukan operasi, mereka bisa terbebas dari aturan-aturan yang baru.
Nah, itu yang orang harus tahu.
Jadi saya lihat di sosial media banyak sekali yang mengatakan, oh salah berarti kan.
Berarti anggapan Arief Zulkifli.
Langsung itu langsung terpatahkan dengan awal.
Tidak benar itu.
Nanti kita akan bicara mengenai anggapan itu.
Tidak benar atau benar, apakah KPK masih punya gigi yang cukup tajam?
Termasuk kabarnya ramai sekali.
Penggeledahan ternyata harus ada izin dari Dewas.
Katanya minggu depan baru boleh diizinkan.
Itu nanti kita akan bahas.
Tapi yang menarik adalah tadi Tempo mengatakan ada gagal.
Operasi yang gagal.
Kabarnya ada drama di kampus PT IKA terkait dengan sekjen partai.
Ketika ada penyidik KPK ingin mencokok.
Apa yang coba di capture Tempo dalam operasi yang gagal itu?
Kami sudah mendengar sejak pada hari Rabu itu ya ada.
Pertama Pak Wahyu dulu.
Lalu kemudian ada kasusnya.
Samar-samar udah bisa kita lihat.
Lalu kemudian mengarah kepada sosok penting di kepengurusan PDIP.
Nah, waktu itu yang bersangkutan mencoba kita kontak lewat berbagai jalur itu nggak ada.
Yang bersangkutan itu siapa, Mas?
Sekjen waktu itu kita coba.
Pengen tahu ini ada di mana.
Karena namanya disebut tulus ketika pada hari Rabu yang panas itu.
Itu hilang, jadi kita nggak bisa kontak gitu.
Saya coba kontak lewat orang dekatnya dan sebagainya itu.
Bahkan kabarnya sampai seajudan dan sopir juga nggak bisa dikontak begitu ya.
Kita coba kontak masuk lewat situ. Nah, begitu.
Nah, baru kemudian sorenya kita dapat kabar bahwa secara formal pengakuannya adalah sakit diare.
Tapi dari beberapa sumber yang lain tidak benar.
Yang ada adalah berada di PT IKA.
Seperti yang banyak diberitakan oleh media.
Apa yang terjadi di PT IKA menurut laporan Tempo itu, Mas Arief, yang coba di capture?
Ada drama apa? Ada situasi seperti apa yang mungkin publik banyak juga yang belum.
Waktu itu ada rasa confidence daripada penyelidik ini untuk masuk ke wilayah yang lebih tegas lagi.
Yaitu memeriksa di PDIP dan melakukan penangkapan.
Itu yang kita dengar.
Tapi itu tidak terjadi.
Bahkan para penyidik ini kemudian diamankan begitu kalau pakai bahasa polisi sampai semalam.
Dan bahkan mereka diperiksa urin dan sebagainya oleh aparat kepolisian atau oknum kepolisian yang ada di situ.
Jadi ada upaya upaya untuk mencegah operasi ini berlangsung seperti yang apa yang diinginkan oleh KPK.
Oke, apakah memang penyelidik KPK itu ingin melakukan operasi tangkap tangannya di dalam kampus PT IKA itu menurut laporan?
Atau memang sebenarnya ada situasi yang membuat penyelidik KPK
mengarah ke sana
Mengarah ke sana.
Tapi kemudian ketika dicari itu nggak ketemu.
Nah, baru kemudian berdasarkan informasi yang mereka terima itu ada di kawasan itu begitu.
Begitu mau masuk tuh nggak bisa.
Ini sebetulnya aneh menurut saya karena PT IKA itu adalah tempat yang terbuka.
Itu ruang publik.
Jadi taksi online pun bisa masuk ke situ nggak ada persoalan begitu.
Tapi pada hari itu para penyidik yang dicegah untuk melakukan.
Aroma janggal apa yang Tempo lihat dalam proses PT IKA itu?
Kami juga berusaha menghubungi.

Namun hingga saat ini kita berdialog belum ada respon untuk bisa bergabung dalam dialog kita pada malam hari ini.
Apa yang aroma apa yang janggal?
Yang gagal tentu saja adalah bahwa proses penyelidikan itu dihalang halangi.
Ya itu aja ya menurut saya yang paling penting kan.
detailnya anda baca sendiri
Ini berbeda dengan apa yang terjadi di KPU.
Ya, di KPU itu sampai sekarang bahkan ada ruangan-ruangan yang sudah digeledah dan sebagainya.
Jadi untuk kasus yang sama di KPU itu KPU-nya begitu welcome dan terbuka.
Artinya mereka ada keinginan untuk kerjasama.
Sementara di PDIP dan terhadap Pak Hasto itu ceritanya jadi berbeda begitu.
Itu yang menurut saya penting.
Itu aroma amisnya ada di situ yang Tempo coba angkat dengan judul Operasi Gagal.
Mas Tama, Anda mencium keamisan itu juga nggak?
Kalau yang pertama tentu ini yang agar clear di ruang publik adalah pertama kita perlu berapresiasi buat penyelidik.
Ya, teman-teman penyidik yang sudah mulai bekerja. Artinya.
Di tengah undang-undang yang dalam kondisi seperti ini, dia perlu izin dewan pengawas, kemudian ada banyak tafsir-tafsir yang berbeda.
Terhadap undang-undang, dia tetap bekerja.
Bahkan misalnya dia mengambil resiko.
Mengambil tempat-tempat yang memang dianggap lokus delikti.
Seperti keterangan tadi sebelumnya di diskusi di CNN ini pun juga ada Ali Fikri menjelaskan ya.
Bahwa beberapa tempat-tempat yang kemudian didatangi adalah tempat-tempat yang terindikasi ada lokus deliktinya.
Tempat kejadian perkaranya.
Artinya itu perlu kita beri apresiasi.
Itu di mana saja tuh, Mas Tama?
Ya tadi kalau keterangan tadi kan keterangan misalnya kenapa harus ke kantor PDIP?
Karena keterangan Ali Fikri ada ruangan di situ yang kemudian memang peristiwanya terjadi di sana.
Sehingga wajar ketika ada mau dibuat KPK lain misalnya.
Tempat-tempat lain seperti KPU.
Nah, ini yang kemudian memang harus juga secara clear diketahui oleh publik.
Yang lainnya tentu saya melihat sepertinya apa yang dikerjakan oleh teman-teman penyidik dan penyelidik ini nggak mendapatkan full support dari KPK.
Kelihatan Dari KPK. KPK.
Saya melihat secara kelembagaan kok nggak kelihatan ada upaya upaya yang mendukung upaya ini.
Bahkan misalnya keterangan keterangan dalam pemberitaan pun kita agak bingung mencernanya.
Ketika ada orang terlibat perkara korupsi ditangkap.
Kemudian sudah ada status sebagai tersangka.
Kenapa dengan perkara yang sama, kasus yang sama di tempat lain disebut ini penyelidikan?
Padahal jelas-jelas sudah ada penangkapan, berarti penyidikan sebetulnya.
Nah, ini menurut saya juga keterangan keterangan yang harus memang di clear kan juga oleh KPK secara informasi.
Sehingga ini betul-betul bisa dipahami oleh publik.
Yang lain-lain misalnya.
Drama operasi yang gagal tadi seperti yang diangkat menjadi headline Tempo.
Mengenai operasi pun juga kita tidak mendapatkan keterangan yang clear dari pimpinan.
Pimpinan mengatakan itu penyelidikan datang ke sana, betul telah diperiksa, betul juga ada diuji tes urin yang itu juga dibenarkan oleh Lili Pintoli Siregar sebagai salah satu komisioner.
Tapi kita nggak melihat misalnya.
Kenapa harus ke sana?
Apa yang kemudian dilakukan oleh tim penyelidik secara detail.
Apa yang kemudian mau dibongkar di sana.
Ini yang kemudian hilang dan nggak ada keterangan resmi dari KPK.
Mas Arief, Anda di laporan Tempo sendiri menyebut beberapa nama seperti ada Hendy Febrianto, kemudian yang langsung berhadapan dengan penyelidik KPK gitu.
Ada cerita apa mengenai orang-orang yang ada di kampus itu untuk bisa dalam proses.
Drama OTT ini?
Ya, sebetulnya sebuah cerita lama ya bahwa ada penyidik polisi dan penyidik non polisi berkonflik di dalam KPK.
Itu cerita yang kalau kita mau tarik ke belakang tuh dari KPK Cicak Buaya jilid 1 itu sudah ada cerita itu.
Nah, inilah yang kemudian berkembang dan muncul sekarang.
Apa yang nama yang Anda sebut tadi adalah bekas salah satu penyidik di KPK yang kemudian kembali lagi ke kepolisian.
Nah, itu yang ditemui oleh beberapa sumber Tempo di KPK.

Apalah mempersulit atau apa yang itu yang terjadi begitu.
Jadi ini sebetulnya cerita yang berkaitan dengan apa yang sudah terjadi sebelumnya.
Nama-nama ini akan beredar.
Tentang persaingan di antara dua kelompok.
Ini ada satu membela institusinya, yang satu barangkali punya komitmen terhadap pemberantasan korupsi dengan sungguh-sungguh.
Kira-kira gitulah petanya ya.
Ini yang kemudian beradu di lapangan begitu.
Dulu ingat waktu kasus.
Simulator SIM, Novel CS ketika datang ke sana juga ketemu sama penyidik-penyidik KPK yang sudah kembali ke polisi.
Kan jadi sebenarnya ceritanya itu itu saja begitu.
Dan itu terjadi juga dalam drama operasi tangkap tangan yang terjadi di PTK sesuai dengan laporan yang dikeluarkan oleh Tempo.
Kita akan membahas juga banyak drama-drama lain.
Apa sih yang amis, apa yang bisa kita lihat dari proses OTT kemarin ini, kita akan bahas itu saja. Kami akan segera kembali.
Kita masih berlanjut. Apakah kita sudah tersambung dengan politikus PD Perjuangan?
Masinton Pasaribu belum, kami masih menggali ini menarik gitu. Sebenarnya kalau
Menjadi akar permasalahan OTT kali ini? Ini kan persoalan persoalan pemilu yang harusnya bisa diselesaikan dengan aturan dan mekanisme kepemiluan gitu.
Ini kan sebenarnya sudah jelas.
Kenapa ada potensi korupsi di sangat ini kan bisa diselesaikan dengan.
Dalam bayangan sini perkara yang sederhana.
Ketika misalnya mengurusi sebuah proses administrasi misalnya soal pergantian PAW tadi.
Kenapa harus ada uang dijanjikan?
Itu kan sebetulnya pangkal permasalahannya.
Nah, ketika ada uang di sana, maka akan dilihat ini siapa yang menerima, siapa yang diuntungkan, siapa yang memberi.
Apa niat jahatnya?
Nah, ini yang kemudian dikatakan sebagai korupsi.
Nah, dari sini kemudian dia berkembang.
Ternyata begitu dia diproses perkaranya, oh ini diduga melibatkan orang partai.
Maka ada 4 penetapan tersangka.
Dan nama yang paling terakhir.
Yang juga menjadi anggota Partai Perjuangan.
Kira begitu kan.
Yang kemudian juga kita nggak tahu di mana sekarang keberadaannya.
Tapi dari situlah kemudian kenapa perlu dimintai keterangan rekan rekan di PDI Perjuangan.
Ya karena dia adalah orang PDI Perjuangan.
Dan juga sudah jelas-jelas ini mengurusi yang berhubungan juga dengan kepartaian.
Nah, artinya dari situ maka harus dicek siapa sebetulnya yang bertanggung jawab.
Siapa yang kemudian memberikan uang?
Dari mana uangnya?
Siapa yang terlibat?
Dalam rangkaian pidana korupsi itu harus dibongkar.
Artinya memang harus ada yang dijelaskan kepada publik.
Perihal apakah betul terbukti atau tidak ya nanti urusan selanjutnya.
Kemudian selanjutnya selain bicara soal partainya, bicara soal KPU nya.
KPU dianggap menerima.
Meskipun ini masih dalam proses penyidikan.
Siapa yang menerima?
Maka kemudian digeledah.
Nah, memang tadi ada menimbulkan pertanyaan.
Yang agak menurut bayangan saya pun juga janggal misalnya.
Kenapa ketika memeriksa KPU itu begitu mudahnya ditemani, didampingi dan lain sebagainya.
Kenapa begitu memeriksa kantor PDIP kok begitu sulitnya?
Nah, pertanyaannya juga kepada publik misalnya.
Ada penjelasan dari KPK yang bilang ini penyelidikan.
Ada juga yang bilang ini penyidikan.
Terus yang benar yang mana?
Nah, pertanyaan itu mungkin bisa dijawab oleh teman-teman kita di PD Perjuangan.
Kita sudah tersambung dengan Bang Masinton Pasaribu saat ini.
Selamat malam Bang Masinton.
Ya, selamat malam, Bung.
Oke, Bang Masinton, ini ada Tama Langkun dan juga ada Mas Arief Zulkifli.
Dari Tempo. Pas sekali tadi Bang Tama menanyakan kenapa KPK bisa dengan santai dan dengan leluasa menggeledah KPU.
Sementara di PDI Perjuangan kok rasanya berat sekali begitu ya.
Bung Tama, apa sih kenapa Bang Masinton?
Apa yang terjadi di kantor PDIP waktu itu?
Ya, pertama begini.
Lapangan ya, tim penyelidik yang ya, KPK yang datang ke PDI Perjuangan itu tidak membawa apa-apa.
Tidak mampu membacakan surat tugasnya.
Ya, dan di situ tidak, selain itu juga tidak jelas objek yang akan dilakukan penggeledahan atau penyegelan.
Nah, penegakan hukum itu kan juga harus mentaati aturan hukum.
Nah, harusnya kalau itu mengacu pada Undang-Undang Nomor 19 tahun.
2019 tentang KPK yang sudah direvisi.
Ya harusnya sejak awal itu ya undang-undang itu dirancang supaya KPK dalam melakukan tindakan-tindakannya itu yang benar-benar sudah.
Sudah jelas baik dari mulai untuk izinnya, perizinan, kemudian surat tugas.
Jadi secara prosedur formal ya dia sudah memenuhi itu.
Nah, ini nggak ada.
Jadi bukan PDI Perjuangan yang menghalang-halangi proses penyelidikan tadi gitu ya?
Seperti kecurigaan Mas Tama gitu.
Ya, yang datang cuma menunjukkan kertas.
Kertas itu nggak tahu kita kertas berisi apa.
Kayaknya kertas dari.
Dari warung bekas membungkus cabai atau apa itu.
Cuma ditunjukkan gitu doang. Oke. Mas.
Ada komentar soal penggeledahan ini?
Ya, tadi yang saya sampaikan di awal kan.
Ada yang berbeda ya.
Ketika kemudian penggeledahan di KPU itu bisa berjalan dengan lancar.
Begitu di kantor PDIP itu kan tidak.
Ya, pada prinsipnya soal informasi.
Bagaimana suratnya, bagaimana kondisinya, memang kedua belah pihak untuk dipertemukan ya sudah selayaknya begitu ya.
Dari KPK menjelaskan bagaimana teknisnya.
Tapi yang kita lihat dari publik adalah kenapa begitu di kantor KPU itu bisa begitu mudahnya.
Kenapa di kantor PDIP tidak?
Padahal kan ini kan bicara soal kalau kemudian memang sebagai sebuah partai.
Dia ingin komitmen pada pemberantasan korupsi.
Kemudian dia kooperatif dengan proses hukum.
Tentu saja dalam bayangan saya tidak akan begitu masalah.
Ketika misalnya proses didampingi.
Kemudian ada yang melihat di sana.
yang menurut bayangan saya ini sederhana sederhana saja
Prosedur tadi penting sekali kalau kata Bang Masinton.
Saya nambahin sedikit ya.
saya tambahin sedikit
Tadi kan Mas Masinton kan sebenarnya bukan pernyataan pertama.
Yang mengatakan bahwa para penyidik ini tidak membawa dokumen-dokumen.
Sebelumnya ada Pak Jarod juga mengatakan hal yang sama.
Sementara lewat media Pak Ibu Lili mengatakan bahwa semua sudah lengkap.
Nah, ini kan jadi debat kusir.
Nah ini kalau KPK-nya genah, itu dikeluarkan saja suratnya.
Ini loh suratnya.
Nggak usah ribut-ribut.
Kan kira kira begitu.
Sehingga lalu kemudian dia melakukan apa yang harus dia lakukan. Apa yang harus dia lakukan.
Itu penggeledahan dan sebagainya.
Sekarang kan jadi susah.
Jadi Anda lihat KPU, apa KPK juga lemah sekali dalam hal prosedural.
Bang Masinton, ada komentar?
Ke tim penyelidik yang datang itu, benar nggak dia dilengkapi surat?
Kenapa kok susah banget?
Percuma wartawan Tempo punya akses.
Informasi selalu dari KPK itu.
Benar nggak yang datang itu bawa surat?
Jadi yang jelas aja.
Jangan ada framing nih.
Terutama Tempo nih.
Terhadap PDI Perjuangan tentang ini.
Ini apa yang terlibat ini orang per orang.
Bukan persoalan lembaga.
Kalau kita melihat konstelasi.
Pemberitaan beberapa waktu terakhir nih.
Apakah kami masih tersambung dengan Bang Masinton Pasaribu?
Tidak ada yang menjawab di atas.
Mas Arief, kalau dilihat memang.
KPK yang punya prosedur yang salah?
Kita berusaha untuk.
Kita atas lagi.
Anda bilang kayaknya PD Perjuangan di framing segala macam.
Anda menilai laporan majalah Tempo dan juga pemberitaan seminggu terakhir.
Soal OTT Wahyu Setiawan dan nama kader Anda disebut.
Sekjen Anda juga disebut.
Ada Harun Masiku juga disebut.
Apa yang Anda baca gitu?
Suasana framing apa tadi yang Anda baca?
PDI Perjuangan secara kelembagaan.
Itu melakukan satu perbuatan kejahatan.
Ini yang melakukan ini ya.
Jadi dipisahkan dulu.
Jadi harus jelas dulu.
Termasuk tim penyelidik lapangan KPK yang datang ke PDI.
Ya terang aja.
Gimana mau menegakkan hukum dia nggak.
Dia menggunakan dasar hukum apa?
Dia datang nggak.
Katanya mau menggeledah, mau menyegel, mau apa, enggak.
Hukum acara itu mengatur itu enggak?
Ugal-ugalan, cara ugal-ugalan seperti inilah yang kemudian kita atur melalui revisi Undang-Undang KPK itu.
Maka lahirlah Undang-Undang 19 nomor 2010.
Harusnya kalau itu ditaatin.
Prosedur Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019 itu ditaatin.
Itu lancar semua.
Kalau mengenai proses di PT IKA ada komentar, Bang?
Ini juga kan kalau proses di PT IKA pemberitaannya banyak sekali.
Salah satunya majalah Tempo tentunya.
Ada komentar soal itu?
Apakah masuk framing seperti Anda?
Tempo yang punya akses khusus terhadap KPK.
Bahkan dia tahu hasil penyadapan.
Tempo jelasin tuh sebagai medianya yang dapat khusus dari KPK.
PDIP menolak di framing.
Nah, ini yang menurut bayangan saya perlu kita keluarkan.
Antara framing atau fakta, coba Anda komentar dulu Mas Arief.
Oke, saya kasih kesempatan Mas Aris Zulkifli dulu ya, Bang Masinton, kita dengarkan.
Penjelasan Bung Masinton tadi ya.
Mas Indra sudah mengatakan bahwa ini ada oknum.
Artinya Bung Masinton mengakui keterlibatan ada oknum di dalam PDIP.
Kalau oknum nggak usah dilindungin.
Iya kan, dibuka saja karena kita tahu PDIP adalah partai yang sangat mendukung keterbukaan, anti korupsi dan sebagainya.
Justru ini momentum menurut saya untuk bagi PDIP.
Dilindunginya Anda lihat aroma dan fakta dilindunginya seperti apa?
Itu tadi.
Ya, ada mau pasang KPK.
Satu-satu Bang Masinton, satu-satu dong.
Alasannya nggak ada surat.
Lili Pintauli mengatakan bahwa ada suratnya. Gitu.
Kita nggak bisa ngecek nih karena dua-duanya mengatakan hal yang berbeda.

Makanya kritik saya kepada KPK adalah kalau Bu Lili dan teman-teman di KPK komisioner yakin bahwa punya surat, jalankan, kenapa harus takut?
Kan begitu kan?
Kritik juga untuk KPK sebenarnya.
Juga kepada KPK tentu saja.
Mengenai framing kayaknya kalau kata Bang Masinton tadi PDI Perjuangan disudutkan betul.
Ya biasa lah kalau itu kita nulis soal Golkar, Golkar bilang media framing.
Nanti kita nulis soal partai ini, itu biasa sekali.
Jadi kita biasa aja lah kalau itu sih nggak usah dikomentarin gitu.
Saya tadi coba mengumpulkan keterangan-keterangan resmi ya.
Tadi dari Bang Masinton pun juga kita coba dengarkan bahwa kemudian oh KPK nggak bawa surat.
Oke, kita cek keterangan Lili Pintauli bilang ada lengkap dan segala macam.
Bahkan tadi terakhir di CNN, ini belum ada hitungan jam ya.
Keterangan dari jubir KPK, Ali Fikri mengatakan bahwa ada lokus deliktinya di PDIP.
Nah, ini kan kemudian yang menarik, artinya kita nggak bicara soal kelembagaan PDIP, tidak.
Ini bicara soal ada lokasi. Lah, lokasi.
Ini memang diperlukan keterangannya, informasinya.
Yang kemudian ini yang coba didalami informasi apa yang terjadi di sana.
Jadi tidak dalam konteks bilang bahwa PDIP melindungi yang korup, tidak demikian.
Nah, ini yang kemudian memang perlu jelas duduknya kepada publik.
Kalau locus delicti Anda lihat itu berhak untuk bisa masuk.
Artinya kan memang di situ menjadi ada tempat, ini menurut keterangan resminya ya.
Artinya saya coba ngambil keterangan resmi dari jubir KPK barusan.
Ada lokus delikti di situ.
Nah, kalau memang ada di situ, jadi kan memang dibutuhkan ada informasi.
Butuh kerjasama biar KPK tidak melawan hukum.
Makanya kemudian kita dari publik berharap sebetulnya ada keleluasaan yang diberikan sebagai pemilik tempat tersebut.
Oke, Bang Masinton, kerjasama butuh sekali untuk bisa.
Kalau sama-sama komitmennya untuk memberantas korupsi, membuka kasus ini secara terang benderang gitu.
Dibantu aja lah katanya Mas Tama. Gimana Bang?
Ya, ya.
Pasti kooperatif dan kerjasama ya, penegakan hukum itu.
Jangan menabrak aturan hukum.
Jangan kemudian ugal-ugalan tanpa ada bekal surat tugas apa pun.
Kemudian melakukan penggeledahan.
Coba kita datang ke CNN, datang ke Tempo, datang ke ECW sana, tanpa ada surat tugas.
Nggak jelas itu orang datang main geledah, mau langsung mau geledah kamar kita.
Kita perbolehkan nggak?
Di mana itu hukum acaranya ada begitu?
Baca aja hukum KUHAP itu.
Jadi ini bukan soal komitmen tapi masalah prosedur administrasi ya bang ya?
Problemnya ada kan keterangan yang berbeda. Lah.
keterangan di sisi lain
Di sisi lain itu bukan.
Di sisi lain ada keterangan dari KPK yang mengatakan sudah ada informasinya, surat suratnya.
Kalian jangan katanya, sumbernya katanya.
Saya pun juga mendengarkan.
Katanya Bang Masinton pun, saya dengarkan tadi.
saya pun dengarkan
Katanya Bang Masinton, saya dengarkan.
Artinya begini memang, ini kan ruang publik, tempat berdiskusi.
Kan begitu artinya.
Ketika ada keterangan dari Bang Masinton, oh kita pakai.
Keterangan dia mengatakan, oh KPK nggak bawa surat nih.
Nah, keterangan KPK bilang ada.
Nah, sebetulnya seperti apa yang terjadi?
Bagaimana jalan keluarnya?
Kalau kemudian memang perlu ada upaya pemeriksaan.
Itulah yang kemudian jadi catatan.
Apa jalan keluarnya?
Taatin hukum dan perundang-undangan.
Yang ada penyelidik itu datang melakukan penyelidikan.
Diatur prosedurnya apa?
Berjalanlah, bertindaklah sesuai hukum acara.
Jadi ketika prosedurnya tepat maka hasilnya juga pasti akan baik gitu. Bu.
Ini menurut saya jadi.
Mendebatkan ini kayak bukan orang nggak ngerti hukum.
Nah, Baca KUHAP dong.
mas arief ada yang mau nambahin
Enggak, saya mau nambahin begini aja.
Bung Masinton ini kan marah karena menganggap bahwa KPK tidak menjalan ugal-ugalan.
Mau mereksa, mau menyegel segala macam, tapi nggak pakai surat.
Loh, faktanya memang tidak terjadi kan.
Jadi nggak usah diomelin lagi KPK-nya gitu.
Kecuali kalau dia menerobos masuk gitu.
Itu yang tidak terjadi.
Bu Lili mengatakan bahwa surat suratnya lengkap.
Kalau suratnya lengkap, lakukan tugasmu.
Kan begitu. Justru kalian yang menggoreng Tempo.
Ya, seakan-akan kita menghalangin.
Tempo kasih framing seperti itu.
Menghirup udara segar dulu.
Kita akan break dulu satu menit.
Bang, Anda saya harap tetap ada di ujung telepon karena kita masih mau berdiskusi dengan Bang Masinton. Kami akan segera kembali. Oke, tadi kita sudah bicara drama, drama di kantor di Jalan Diponegoro.
Yang dua-duanya kita tahu punya pendapatnya masing-masing. Tapi kalau kita bicara masuk kepada konten kasusnya, kalau Anda melihat kasus ini mengenai ini kan dispute antara Harun Masiku tentang Harun Masiku yang menjadi variabel penting dalam proses apa namanya OTT kali ini. Mas Arief ada catatan? Jadi sebenarnya begini kan.
Kalau berpegang pada undang undang dan pendapat dari KPU bahwa suara yang diberikan kepada Pak Nazaruddin Kiemas itu.
Yang almarhum itu diberikan kepada pemilik suara nomor 2.
Tapi kemudian ada MA yang mengatakan diberi diskresi kepada partai politik untuk memilih kader terbaik.
Jadi ada dua pendapat sebetulnya di sini.
Nah, ini bisa panjang nih urusannya antara pendapat KPU dan pendapat MA.
Pertanyaan saya adalah kenapa orang orang seperti Pak Harun dan lain lain yang sekarang sudah tersangka itu harus melakukan upaya penyuapan.
Padahal lewat jalur yang legal dia masih bisa lakukan.
Apa jalur legal?
Itu cantelannya adalah pada aturan yang ada di Sebentar Bang Masinton.
Aturannya Mahkamah Agung kan.
Jadi diberdebatkan saja di situ.
Kalau mau gugat-gugatan, gugat-gugatan ada di situ.
Nah, ini yang menjadi pertanyaan.
Sampai keluar uang 900 juta. Oke.
Kenapa pengen ada jalur cepat?
Sementara menurut aturan hukum secara subjektif sebenarnya DPP punya hak untuk bisa.
Menurut Mahkamah Agung.
Dan itu bisa cantolan hukum dan itu resmi juga.
Tapi menurut KPU nggak bisa.
Dia harus kepada nomor dua, yaitu si Rizky.
Mas Tama ada catatan?
sebelum nanti bang mas hinton akan menjawab
Ini yang kemudian jadi pertanyaan kan sebetulnya.
Kata kuncinya ketika ada uang yang diberikan sampai 900 juta.
Nah, memang soal penerimaan dan lain sebagainya.
Kita masih harus mencari informasi lebih dalam.
Seberapa detailnya sebetulnya pemberian tersebut.
Tapi itu nggak dibantah.
Bahwa ada pemberian uang untuk mengurus PAW tadi.
Nah, yang jadi pertanyaan kemudian.
Ini bagaimana sebetulnya kondisinya?
Ada yang nomornya di bawah.
Jauh dari nomor 2.
Itu mungkin perolehan suaranya hanya 5.800.
Ratusan sekian, tiba-tiba mau menggeser yang 44 ribu sekian.
Dapat bail out dari Pak Nazaruddin Kiemas katanya.
Nah, ini yang kemudian menjadi pertanyaan.
Bagaimana sebagai sebuah partai
Politik melihat hal ini.
Oke, Bang Masinton dijawab deh.
Ini ada banyak keanehan-keanehan dalam kasus ini gitu.
Terutama narasumber yang di studio.
Dia harus dipahami dulu konstruksinya.
Pertama itu kan ada yang.
Ketika sebelum penetapan calon.
Sebelum dilantik sebagai anggota DPR.
Salah satu caleg itu meninggal.
Yang memperoleh suara terbanyak.
Nah, maka PDI Perjuangan dalam hal ini.
Ya, kita mematuhi prosedur hukum.
Mematuhi prosedur perundang-undangan.
Kita mintakan ke MA.
Kita minta putusan MA seperti apa.
Terhadap caleg yang meninggal dunia.
Suaranya bisa diberikan ke mana.
Atas dasar itulah kemudian.
Atas dasar keputusan MA.
Oh ya, itu bisa ditentukan oleh partai politik.
Nah, partailah kemudian menentukan itu.
Disuratilah ke KPU.
Berpandangan bahwa tetap menggunakan prosedur undang undang pemilu.
PDI Perjuangan memintakan kembali fatwa ke MA.

Atas dasar fatwa MA.
Itu ya tetap bahwa harus konsisten.
Nah, itulah kemudian dasar fatwa dari MA itu disurati ke KPU.
Dan kemudian KPU tetap menginginkan.
Ya sudah gitu.
Nah, bahwa ada kemudian.
Di luar itu ada perbuatan yang apa.
Itu sudah di luar dari kewenangan partai.
Dalam laporan majalah Tempo,
Kita tahu betul ada aktivitas-aktivitas mencurigakan di kantor Sekjen PDI Perjuangan.
Di kantor pribadinya di Sutan Syahrir.
Kalau tidak salah ya Mas Arief ya, terkait dengan proses ini.
Seberapa benar atau seberapa salah laporan itu, Bang?
Ya berarti Tempo kan dapat informasi ilegal tuh.
Dari KPU kan.
Dari KPK berarti kan.
Karena kan itu kan dokumennya.
Kalaupun itu katakan benar.
Kalau tidak, berarti KPK.
Tempo itu mengarang.
Sumbernya dari mana.
Kalau dia sumbernya dari dalam berarti itu memang ada yang membocorkan ke luar.
Yaitu ke Tempo.
Nah, ya tanyakan aja ke Tempo.
Itu kan menjadi pintu masuk katanya keterlibatan sekjen Anda, Bang Masinton.
Dalam pusaran kasus ini.
Hukum ini, bos.
Kita tidak bisa.
Hukum kita itu mengedepankan ajas praduga tak bersalah.
Bukan kata Tempo yang menyatakan.
Bukan kata media seseorang bersalah.
Alat buktilah yang akan menentukan orang bersalah.
Saya kira sikapnya Bung Masinton ini sudah sangat jelas ya.
Satu-satu Bang Masinton kita dengarkan.
Yang dijelaskan oleh Bung Masinton ini adalah bahwa.
PDIP sudah memintakan fatwa kepada MA.
Dan MA mengatakan silahkan PDIP pilih kader yang terbaik.
Kan itu tadi ya.
Saya cuma mengulangi apa yang dikatakan.
Penyuapan. Nah, itu.
Nah, artinya.
dan akaun lainnya

di ujung kampung itu ada tim red k burnout dirinya
semua warung nya

Pdip berpegang pada MA.
KPU berpegang pada undang-undang.
Silakan sekarang tinggal diadu saja argumentasi.
Hukumnya sebetulnya tidak perlu ada suap.
Eh, ternyata ada suap. Nah,
Bang Masinton mengatakan ya itu ada permainan.
Di luar yang kita.
Konstruksi yang legal.
Yang formal. Jadi sebetulnya menurut saya.
Clear sekali sikapnya Bung Masinton pada malam hari ini.
Oke, Bang Masinton, gimana tuh?
Iya, itu sama dengan.
Umpama Tempo bilang ke wartawannya.
Jangan ada menerima amplop dari.
Kemudian ada oknumnya.
Menerima amplop, terus ke temponya kita.
Salahkan. Iya. Jadi termasuk
Ada aktivitas-aktivitas yang.
Mencurigakan tadi itu oknum ya.
Bang Masinton ya. Jadi tidak bisa.
Disangkut pautkan kepada partai. Oke, ada dua.
Salah, salah. Itulah.
Framing yang kalian bentuk, Tempo bentuk.
Seakan-akan bahwa yang Jahat banget.
Karena kita tahu PDIP punya komitmen.
Terhadap anti korupsi dan itu dibenarkan loh.
Ini ada oknum, kan begitu kurang lebih.
Ini diulang-ulang terus dari tadi.
Kalau keterlibatan sekjen dari
Pengetahuan dan informasi yang
Saya balik lagi ke yang tadi.
Aja. Jadi ada KPU.
Yang berpegang pada undang-undang, PDIP.
Yang berpegang pada mahkamah.
Itu sebetulnya sebuah cantolan hukum.
Yang sangat kuat, nggak usah pakai suap-suapan.
Atau di pengadilan terserah ada prosedurnya.
Apa? Jadi tiba-tiba kok.
Ada suap. Nah, terus Bung Masinton.
Kan gitu selesai kan urusannya. Yang nyuap itu partai apa orang? Kita minta dulu penjelasan kau sebagai wartawan Tempo. Ya sudah benar kok. Saya nggak ada debat itu. Bang Masinton terakhir. Yang Itu partai apa orang? Nah, itu. Iya. Jelasin dulu dong. Yang
Yang nyuap itu partai atau orang?
Katanya. Loh, ya buat saya bukan itu poinnya. Poinnya adalah Bung Masinton mengakui ada oknum. Ya, yang nyuap itu partai apa orang? Enggak, karena pernyataan Anda itu menuduh ke partai. Gitu. Dia mau mengatakan bahwa orang kan, dia mau mengatakan bahwa orang. Oknum. Jadi jangan bawa-bawa.
pada waktu tante pung ya sudah benar kok
Harus diingatkan bahwa partai ini berdiri tegak sebagai partai yang punya cita-cita. Ingat dulu.
Apa nama KPK lain yang nggak bisa.
Perbincangannya. Terkait dengan substansinya. Jadi substansi.
Nggak bisa dibantah ke mana-mana. Yang kemudian jadi.
Misteri yang sekarang coba diungkap tabirnya adalah.
Bagaimana proses pengembangan itu dilakukan. Nah, dalam hal pengembangan.
Dilakukan, tentu saja ini butuh kerjasama.
Dibantah terus oleh Bang Masinton seolah-olah di framing bahwa partai terlibat. Dan dari awal tidak ada yang bilang narasi.
PDIP partai terlibat. Partai terlibat. Ya. Kita hanya bicara soal kasus, tapi kemudian ada jejak-jejak, ada lokasi-lokasi yang perlu diperiksa, itu yang kemudian didalami oleh Tempo. Belum ada bukti. Oke. Baik. Baik. Baik. Baik. Nah, ini yang menurut bayangan saya memang perlu clear di ruang publik, sehingga perdebatannya nggak lagi bicara. Baik. Baik.
Mas, nanti kita biar lanjutkan lebih enak kami.
Akan sudah kembali saja. Oke, kita tadi ini kita sudah sampai di ujung dialog. Waktu kita kurang lebih cuma 7, 6, 7 menit lagi. Mas Arief, yang menarik adalah ini Harun menjadi variabel penting.
Dalam apa namanya pusaran kasus ini gitu. Dalam laporan Anda, Harun ada di PT IKA bersama orang-orang yang
Kemudian dilindungi oleh sekelompok orang juga gitu di sana.
Tapi ada informasi terbaru dari Ditjen Imigrasi bahwa Harun ternyata.
Sejak tanggal 6 Januari itu tidak ada di Indonesia. Boleh kita.
Tampilkan nggak? Nah ini dia, imigrasi Harun Masiku terbang ke Singapura 6 Januari. Ini kayak sepertinya membantah sendiri laporan majalah Anda, gimana? Ya, kita nggak punya dokumennya ya, kita.
Kita semua adalah keterangan-keterangan yang kita verifikasi, keterangan-keterangan lisan, kita kerja jurnalistik.
Kebenaran jurnalistik. Jadi itu mesti, ini bukan kebenaran hukum gitu ya. Jadi kalau
Kita bisa dapetin dokumennya, tentu kita akan lebih senang. Tapi kita nggak punya dokumen yang
Memastikan dia ada di mana. Dokumen itu saya masuk misalnya paspor, ada cap.
Itu yang nggak ada. Yang secara pandangan mata bisa Tapi buat saya poinnya adalah mau dia di Singapura, mau dia
Di PT IKA mau di mana pun, KPK harus menemukan dia, bisa menghadirkan dia, memeriksa, karena di sinilah kuncinya.
Saya katakan dari tadi bahwa PDIP punya legal basis untuk berargumen tanpa harus nyuap. Tapi yang terjadi adalah
Itu diakui ada uang 900 juta dan sebagainya. Terus kenapa? Padahal
penama kpk lain yang gak bisa
Keluar uang, kita nggak pernah tahu itu. Nah, ini kan mesti digali.
Gitu. Nah, kalau Harun tersangka, mestinya dengan.
Perkaranya, kenapa ini semua terjadi begitu. Oke, kasus ini.
Menurut Anda akan berhenti di Harun saja kalau kita lihat gelar
Perkara di apa namanya, di level pimpinan kita sudah tahu bahwa ya kayaknya sih sampai sini aja. Nama Hasto yang sempat ke mana-mana gitu, gimana menurut Anda masa depan? Ya, ini yang kemudian ada dua hal yang perlu kita dalami.
Yang pertama soal perkaranya. Dalam hal perkara kita harus
Penggalan informasi-informasi yang nggak sinkron antara satu dengan yang lain. Misalnya soal apakah betul 6 Januari sudah nggak di Jakarta lagi atau nggak di Indonesia.
Indonesia lagi. Secara dokumen tentu itu menjadi hal yang perlu kita cek sama-sama. Betul nggak gitu?

Menjadi misteri yang perlu untuk dipecahkan.
Yang memalsukan informasi nggak tepat, ini juga bisa di.
Diproses karena masuk dalam kategori obstruction of justice. Nah, konteks perkembangan yang lain.
Adalah tentu soal pengadaan-pengadaan dilakukan. Kita dari publik sederhana aja.
Melihatnya. Kenapa begitu menggeledah KPU begitu mudahnya? Kenapa begitu menggeledah tempat lain seperti ruang partai politik? Kok

Arief dengan Bang Masinton. Tetapi kan kita juga dari publik belum clear. Ini sebetulnya.
KPU sih? Karena kalau kita melihat memang itu nggak sinkron. Kalau kita baca.

ada jejak jejak ada lokasi lokasi
Bilang begitu. Kok tiba-tiba sampai di Mahkamah Agung, Mahkamah Agung bilang bahwa itu partai yang menentukan. Kok bisa-bisanya tafsir yang harusnya dia
Jelaskan bunyi undang-undang, kok dia berbeda? Nah, ini.
Kan juga menurut bayangan saya menjadi salah satu produk putusan yang perlu.
Dieksaminasi. Sehingga kita tahu ini betul-betul nggak diputus oleh Mahkamah Agung. Sejauh ini Saya nggak tahu apakah kita pernah punya jurisprudensi ini presiden ini sebelumnya. Betul. Jadi Sebetulnya ada kemungkinan juga sesuatu terjadi di Mahkamah Agung. Nah, saya dalam konteks hal ini dari putusan saja misalnya, kok bisa-bisanya.
Gitu loh. Bertolak belakang menurut Anda? Iya, ini bertolak belakang, bertabrakan, dan ini bukan wilayahnya, ini wilayah Mahkamah Agung. Tapi ketika dia bertabrakan sama undang
Undang, tentu KPU akan berpegangan.

Apakah ini hanya akan gini, apakah akan ada presiden harum?
Ke depannya? Karena ini saya tahu ya sudah mulai satu dua orang yang ngomong, oh saya juga di.
Awik terpaksa padahal saya gini bla bla bla bla bla gitu. Ke depannya apakah akan ada fakta-fakta baru yang terungkap?
Mungkin dengan kasus yang berbeda masa depannya seperti

Masuk ya untuk mengungkap permainan-permainan mungkin suap atau bayar-bayar hengki-pengki di balik pergantian.
Saya meskipun harapannya itu kecil.
Saya nggak mau benar-benar pesimis.
Gitu ya. Jadi saya masih mau Pesimisnya dari mana?
Kan ini OTT udah happy dong kita.
Penggeledahan akan diumumkan akan dilakukan.
Orangnya udah beres-beres dan sebagainya.
Jadi lalu cerita tentang dewan pengawas, komisioner yang dipertanyakan dan sebagainya.
Jadi banyak hal yang membuat kita pesimis.
Tapi sebetulnya ini adalah pintu masuk.
Karena bagaimanapun KPK dan pengurus-pengurus baru, komisioner baru dan dewan pengawasnya.
Mestinya meninggalkan sebuah legacy yang baik di tengah kritik yang begitu keras pada mereka.
Dan ini adalah salah satu legacy yang mestinya mereka mesti jaga.
Kalau dalam bayangan saya, perdebatan yang sekarang terjadi itu karena memang awal.
Atau pangkal masalahnya adalah perubahan undang-undang KPK tadi.
Yang kemudian kita sudah bisa prediksi dari awal bahwa ketika ada dewan pengawas.
Maka KPK tidak akan pernah segesit sebelumnya.
Ini menjadi bukti.
Begitu mau ada penggeledahan diumumkan.
Pekan depan akan ada penggeledahan dan penyitaan.
Saya bilang ini yang kemudian menguatkan pandangan saya bahwa.
Revisi Undang-Undang KPK dari awal itu kan memberikan banyak keuntungan buat koruptor.
Celah akan semakin terbuka lebar.
Salah satunya apa? Ya tadi.
Pak Haidar udah diumumkan.
Itu nggak masuk akal menurut anda?
Menurut bayangan saya, dalam cerita yang sederhana saja misalnya.
Kita akan besok mau geledah tempat itu ya, karena ada indikasi kejahatan di sana.
Tiba-tiba diumumkan di media massa dan dia headline.
Semua orang baca. Apa yang terjadi?
Pasti akan ada perubahan-perubahan.
Di sisi lain, kita nggak bisa atau publik ataupun penegak hukum.
Tidak bisa segel, tidak bisa mengamankan wilayah tersebut.
apa yang terjadi sudah pasti
Ini yang berbeda dengan KPK yang lama, dengan undang-undang yang lama.
Berarti mereka tidak punya, tidak harus minta izin.
Mereka minta izin kepada pengadilan.
Tapi semua itu dilakukan dalam waktu cepat, dalam hitungan jam, dan senyap.
Dewas yang orang-orang punya kredibilitas, punya integritas.
Yang para agung-agung ini Anda lihat cukup membantu nggak?
Mereka berada di dalam posisi di mana posisinya itu adalah bukan posisi eksekusi.
Jadi mereka tuh menunggu.
Menunggu orang-orang di bawah, para komisioner ini melapor dan minta izin.
karena mereka tidak lapor dan minta izin tidak bisa ngapa ngapain
Tetap lama, singkat saja.
Intinya menurut saya harus kembali kepada presiden.
Soal Perpu itu masih relevan buat terbitkan.
Dan kemudian juga soal judicial review kalau memang perpu nggak terbit ya terpaksa.
Harus ada dukungan dari publik.
Oke, terima kasih Bung Tama.
Terima kasih Mas Anta.
terima kasih bung tama
terima kasih perbincangan yang menarik
Terima kasih juga untuk Bang Masinton Pasaribu yang sudah mau bergabung dalam dialog kami yang hangat pada malam ini.
Terima kasih ya, Bang.
Jangan apa namanya baper kalau kata Mas Arief.
kami akan segera kembali bersajidnya
Tetap di Layar Demokrasi.